Ah, lu lihat sendiri dong.
Gue nih lagi sibuk nih.
Oh iya, kalau gitu Sulam.
Salah denger, Mak.
Pakai pisau ini nih biar bersih.
Rada-rada ini nih sekarang nih.
Lu kudu minta uang kerahiman sama si Sulam.
Karena Joni anak kesayangan lu.
Tupan sekarang udah bukan anak lu lagi.
Sama si Ipe kagak kepikiran segitunya.
Pak Haji Sulam itu udah cukup baik.
Sama keluarga gue.
Ini orang ya.
Diajarin hal-hal yang positif ngebantah aja.
Ya elah, ayam sama kambing dong yang kagak doyan duit.
Gue emang butuh duit.
Gue juga butuh.
Kalau lu butuh duit, lu minta sama Haji Sulam.
100 juta, oh.
Banyak bener ya.
Lu buka usaha yang lain.
Ngapain lu jualan bubur keliling?
Kalau berhasil, ente kasih komisi. Ide dari kita berdua.
Eh, kenapa lu manyun?
Katanya ayah suruh minta uang ke Rohiman sama Haji Sulam.
Nah, katanya kalau ayah dibagi sama Haji Sulam 100 juta.
Katanya ayah suruh kawin lagi, Pe.
Lu setuju kagak?
Lah, ini tanyain aja dia.
Dasar ya.
Dajjal lu ya.
Mandi kipe bener.
Dasar lo ya.
Rumah tangga orang lo.
Udah, pe, pe, pe.
Dia cuma bercanda kali gitu aja lu sampai usai.
Cuma bercanda aja kali.
Umi rasanya udah gak sabaran sekali deh.
Kepengen lihat HMN.
Abah juga udah kebelet Mi.
Duduk sini lo, Rob.
Bukan main, Mbak, perhatiannya anak kita.
Bagaimana ntar nih kalau dia udah punya laki?
Duh, elah.
Lebih dari ini perhatiannya.
Ya, asal calonnya juga bener.
Dari ke mana nih?
Sekalian gue tagih.
Seneng seneng banget kelihatannya.
Obrolan ringan keluarga.
Cari jodoh buat si Rumana.
Sebelum duitnya kepake buat kawinan Rumana.
Minta duit berapa lo?
Gila lu, mana ada duit segitu?
Kagak. Emang lo kira nyari duit tuh gampang?
Ye, dikira Mahmud anak TK yang bisa dikibulin.
Bang, Pok, tanah babe yang sisa beberapa meter itu.
Kan udah laku dijual.
Jadi aye minta 200 juta.
Tenang aja, nyantai aja kali.
Enggak 200, deng.
Emangnya buat apaan sih, Cing?
Kok kayaknya penting banget minta duitnya.
Masya Allah, Mut.
Lo tuh tahu gak sih hukumnya lelaki pakai berlian?
Yang mau make bukan aye, Pok.
Yang mau make itu kekasih pujaan aye.
Coba kalau Atike pakai berlian.
Pasti hatinya itu akan luluh.
Seperti batu es meleleh kena panas.
Ini bukan karena Rum itu anaknya Abah ya, Cing.
Tapi kalau menurut Rum.
Ngambil hati perempuan itu bukan dengan materi.
Kalau perempuan itu udah suka banget sama laki lakinya.
Pasti dia bakal terima ncing apa adanya kok.
Oh, gitu ya, Rum.
Lo dengerin nih omongannya.
Ya udah deh, aye nggak jadi minta 5 juta.
tiga ratus ribu aja bang
Aduh, aduh, aduh, ini teh bagaimana sih?
Semuanya sudah jalan dari tadi.
Kok Bang Saipul belum berangkat juga?
Apa masih ada yang kurang bahannya?
Udah penuh, Bang.
Terus kenapa tuh?
Mau ketemu Bu Haja Rodiah.
Kayaknya beliau masih ada di dalam.
Nah, tuh Bu Haji Rodiah.
Pur, belum jalan buburnya?
Belum, Bu Haji.
Ada apa ya, Bang?
Pul, sebentar tinggal ke dalam dulu ya.
Jangan lu buka dulu deh soal Joni nih.
Ke keluarga gue.
Terutama ke emak ya.
Baik, Pak Haji.
Gue tau ini sih berat buat lo.
Cuman kan keberadaan Joni ini.
Keluarga gue udah penting banget.
Lu sabar aja deh.
Nunggu waktu yang tepat.
Baik, Pak Haji.
lo pegang aja
Nggak usah, Pak Haji.
Udah lu pegang ambil.
Terima kasih, Pak Haji.
Jalan sono, ntar keburu sepi lagi.
Baik, Pak Haji.
Ayo jalan dulu, Pak Haji.
Udah ketemu, Mak?
Orang mah nggak panggil Roh juga.
Tuh, ini abang nih. Hah?
Siapa yang manggil si
Orang mak gak manggil roh juga.
Ah, lu lihat sendiri dong.
Kalau gitu Sulam salah denger, Mak.
Pakai pisau ini nih biar bersih.
Rada-rada ini nih sekarang nih. TULI.
Lo pasti mau jemput Rumana kan?
Udah deh, batalin aja.
Ngapain sih lo pakai jemput Rumana segala?
Udah tahu ibu tuh gak suka.
Nggak usah dilarang-larang.
Pasti si Rahmadi ini udah punya rencana buat pergi bareng sama Rumana.
apaan sih babe
apaan sih babe
Belain si Ramadi segala.
Bukannya babe ngebelain.
Tapi emang situasinya udah kritis kayak begini, Bu.
Ini hari nih kalau si Ramadi sampai ketiban Tugu Monas, terus dibawa ke dokter, dicek jantung.
Ame otaknya nih, pasti yang ada cuma tulisan.
Tapi Be, kita tuh sebagai orang tua masih punya hak buat milihin jodoh.